Ledakan terjadi di apartemen Basura, Blok G, Jatinegara, Jakarta Timur, Kamis siang.
Para penghuni apartemen langsung dievakuasi keluar apartemen.
Penghuni apartemen Bassura Jatinegara digegerkan dengan ledakan di Blok G, lantai dasar apartemen.
Terlihat asap tebal menyelimuti ruang apartemen.
Para penghuni berhamburan keluar.
Polisi yang datang ke lokasi langsung mengecek tempat ledakan.
Tepat di depan kolam renang apartemen Tower Geranium.
Jadi saya nggak dengar ledakan.
Tiba-tiba dapat pemberitahuan.
Pemberitahuan kalau ada kerusakan panel listrik.
Terus tiba-tiba semua orang evakuasi, ya udah saya evakuasi.
Oh, itu dia.
Kabarnya sih dari lantai dasar.
Tadi evakuasinya dialihkan keluar dari landasan.
Itu berarti ada artinya ledakan genset atau seperti apa sih?
Tapi emang ngebul semua ibu ya?
Kapolres Jakarta Timur bersama tim Puslabfor Mabes Polri langsung mencari penyebab ledakan.
Yang terjadi di apartemen Basura City, Jatinegara, Jakarta Timur, Kamis siang.
Ada sebuah ruangan kontrol listrik yang hangus akibat ledakan yang terjadi beberapa kali.
Tidak ada korban luka ataupun korban jiwa dalam peristiwa ini.
Sementara itu ruang panel listrik utama yang berada di lantai dasar langsung dipasangi garis polisi.
Petugas meminta pengelola untuk mengecek setiap panel yang ada di apartemen.
Agar peristiwa ini tidak kembali terjadi.
Hingga kini polisi masih melakukan olah TKP terkait ledakan yang terjadi di ruang panel utama apartemen Bassura, Jakarta Timur.
Terjadi ledakan di ruang panel utama, panel listrik utama.
Letaknya panel tegangan rendah ya, tegangan rendah.
Letaknya di lantai paling dasar.
Dari ledakan itu menimbulkan.
Tapi kobaran api tidak terlalu seberapa.
Sehingga bisa dalam waktu tempo setengah jam bisa.
Dan alhamdulillah dari ledakan di panel utama listrik tegangan rendah itu.
Tidak ada korban jiwa maupun korban luka-luka tidak ada.